Deras yang mengguyur ibu kota Jakarta pada Selasa dini hari.
Mengakibatkan ruas jalan Cikini Raya, Menteng, Jakarta Pusat tergenang air.
Ketinggian air mencapai 30 hingga 40 cm membuat sejumlah pengendara
Tidak berani menerobos tingginya air tersebut.
Curah hujan yang tinggi dan diperparah akibat buruknya drainase.
Yang tidak mampu menampung debit air tersebut.
Meski sejumlah kendaraan berhasil melintas,
Namun sebagian kendaraan yang nekat menerobos genangan air terpaksa mogok.
Akibat genangan tersebut, arus lalu lintas dari Cikini.
Menuju Jalan Diponegoro menjadi terganggu.
Hujan deras juga mengakibatkan ruas jalan di DI Panjaitan, Cawang,
Jakarta Timur tergenang air hingga 50 cm pada Selasa dini hari.
Akibatnya sejumlah kendaraan roda 4 dan roda 2 dari arah Cawang.
Menuju Tanjung Priok terpaksa putar balik untuk mencari jalan alternatif lain.
Selain itu di underpass DI Panjaitan menuju Cililitan juga tidak dapat dilintasi.